Gempa dan tsunami yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Menyebabkan lebih dari 1.000 orang tewas.
Membuat sejumlah negara sahabat menawarkan bantuan.
Bantuan yang ditawarkan berbagai negara mencapai miliaran rupiah.
Setelah bencana alam gempa dan tsunami terjadi di Sulawesi Tengah.
Yang menyebabkan banyaknya korban.
Serta rumah penduduk yang rusak parah.
Sejumlah negara sahabat memberi bantuan dalam bentuk tenaga dan bahan pangan.
Hal ini diakui oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Yang juga Komandan Penanganan Gempa dan Tsunami di Sulawesi Tengah.
Menurut JK, bantuan yang dibutuhkan mirip.
Dengan bantuan saat bencana tsunami terjadi di Aceh.
Bantuan asing itu rehabilitasi dan rekonstruksi.
Sama dengan waktu di Aceh.
Jadi katakanlah bisa satu negara bikin 500 rumah.
Jadi mereka ada jangka panjang.
Ini negara apa, negara A, B.
Jadi bersifat program gitu, tidak hanya dalam tanggap darurat.
Menko Polhukam Wiranto menyatakan.
Bantuan yang dibutuhkan berupa air bersih.
Makanan dan minuman, hingga BBM dan pasokan listrik.
Selain kebutuhan pokok,
Bantuan yang dibutuhkan saat ini juga berupa alat dan keahlian tertentu.
Pemerintah pun mengarahkan.
Agar bantuan yang diberikan bisa tepat guna bagi para korban.
Hingga 1 Oktober lalu,
Negara telah menawarkan bantuan untuk Indonesia.
Palang Merah Singapura mengklaim.
Telah menyalurkan dana senilai 50.000 dolar Singapura.
Atau sekitar 584,5 juta rupiah.
Pemerintah Korea Selatan menyediakan bantuan kemanusiaan.
Sebesar 1 juta dolar Amerika.
Serikat atau sekitar 14.
7 miliar rupiah.
Pembangunan Internasional Inggris.
Menyatakan akan mengirim tim pakar untuk pemulihan.
Pihaknya telah menyediakan bantuan awal.
Sebesar 2 juta pound sterling.
Atau sekitar 38,5 miliar rupiah.
Ya, penyaluran bantuan hingga 5 hari setelah bencana gempa dan tsunami.
Masih berjalan lambat.
Kita tadi sudah mendapatkan konfirmasi dari beberapa warga yang masih mengungsi.
Tidak menerima bantuan sama sekali.
Ada wilayah yang belum terjangkau.
Rasa frustasi mulai dirasakan warga.
Apa langkah taktis yang harus diambil di saat kritis seperti ini?
Sudah bersama saya.
Ada Johan Budi.
Juru bicara Presiden Jokowi.
Dodo, Bang Johan, terima kasih.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Pak Sodik Mujahid.
Wakil Ketua Komisi 8.
Pak Sodik, selamat malam.
Terima kasih sudah di sini.
Komisi 8 DPR membidangi sosial, agama,
Dan juga partner kerja BNPB.
Bang Johan, bantuan lambat tadi saya sudah.
Baru saja tadi kita konfirmasi kepada warga yang berada di Donggala.
Sejak hari pertama.
Mereka mengungsi ada 1.000 orang.
Hanya menerima 3 dus mie instan.
Itu sudah habis.
Sekarang mereka sudah 2 hari terakhir.
Hanya makan pisang dan buah-buahan dari kebun.
Ya, jadi kemarin ada rapat terbatas kabinet, Putri.
Salah satu masukan yang disampaikan oleh.
Pembantu pembantu bapak presiden.
Adalah masih adanya daerah yang terisolasi.
Gempa ini tidak hanya membelah tanah.
Tetapi juga memutus jalur transportasi.
Sehingga memang kemarin ada masukan atau laporan.
Ada beberapa titik ya.
Yang belum tersentuh oleh bantuan.
Karena itu ada empat prioritas kemarin yang diinstruksikan oleh Bapak Presiden.
Yang pertama evakuasi itu.
Yang kedua, dropping logistik.
Yang ketiga berkaitan dengan.
Penyiapan seperti listrik, kemudian BBM.
2 hari yang lalu sudah ada BBM yang masuk ya.
Berapa kiloliter gitu yang dikawal oleh TNI dan Brimob.
Dan hari ini Bapak Presiden kembali ke Palu.
Ke Donggala juga tadi.
Untuk memastikan apa yang diinstruksikan itu.
Di lapangan berjalan sesuai dengan apa yang dilaporkan.
Oleh para menteri ya.
Termasuk tentu dropping berkaitan dengan logistik yang tadi Anda sampaikan.
Ada beberapa memang yang belum, bukan karena apa-apa.
Tapi karena memang jalur transportasinya terputus.
Dan kemarin hari Selasa itu.
Alat-alat berat sudah didatangkan.
Tidak hanya dari Morowali.
Tapi juga dari sekitar Donggala Palu.
Tujuannya adalah membuka itu.
Karena itu faktor penting yang kemudian logistik ini tadi.
Dropping semakin banyak karena sudah ada perbaikan bandara.
Kita ketahui bersama bahwa Bandara Palu. Palu, ya?
Ada sebagian runway-nya yang putus ya.
Sehingga apa namanya hanya bisa didarati oleh Hercules.
Tadi kemarin di rapat.
Terbatas itu dilaporkan.
Bandara itu sudah diperbaiki.
Tidak hanya logistik ya.
Tapi juga peralatan medis dan lain sebagainya.
Itu mulai diperbanyak.
Mulai masuk. Mulai masuk di Tapi memang menarik untuk melihat highlight dari pernyataan Presiden Joko Widodo hari ini.
Juga memberikan highlight terutama untuk wilayah Donggala dan Sigi.
Jadi artinya Presiden juga sudah menyadari bahwa Donggala Sigi masih belum tersentuh.
Apakah itu juga berkaitan dengan
Di Donggala apakah sudah pemerintahannya berjalan dengan normal atau belum?
Tadi ini ke Palu ini.
Pak Presiden mengunjungi Donggala juga.
Jadi bukan belum tersentuh sama sekali.
Itu tidak benar juga.
Tapi memang belum banyak ya.
Ini berdasarkan laporan yang disampaikan oleh para menteri ya.
Dropping tidak hanya logistik.
Tadi saya bilang pemulihan komunikasi.
Kemudian juga BBM.
Bahkan kemarin kebetulan saya ikut di rapat terbatas itu.
Memaparkan pembersihan puing-puing itu.
Tujuannya agar jalur transportasi ini bisa terbuka.
Sehingga logistik itu bisa disebar ke berbagai titik titik yang selama ini terisolasi.
Memang ada di dalam rapat terbatas itu dilaporkan.
Ada satu dua titik daerah yang belum bisa tersentuh oleh bantuan itu.
Selain itu juga ada korban yang masih belum bisa dievakuasi.
Karena itu empat prioritas kemarin yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Diinstruksikan kepada para pembantunya.
Untuk ditangani skala prioritas utama.
Salah satunya evakuasi dan dropping logistik.
Pak Sodi, kalau misalnya dari Komisi 8 melihat sejauh ini yang
Progres yang dilakukan pemerintah.
Untuk penanganan korban gempa seperti apa?
Bagaimanapun memang jalur itu memutus.
Tapi juga ada keluhan dari warga yang mengeluhkan sulitnya mengambil bantuan.
Katakanlah di Makorem ada beberapa prasyarat.
Mereka harus datang, mereka harus menunjukkan identitas.
Mereka harus menjelaskan persisnya berada di mana.
Itu dikeluhkan oleh warga.
Jadi kalau situasi saat ini ya.
Dan langkah-langkahnya saya kira Mas Johan yang menjelaskan.
Saya ingin mundur sedikit. Ya.
Semua ini, semua ketidaksiapan ini.
Kita semua lambat memahami soal perubahan potensi bencana di Indonesia.
Peta kita ini yang dulunya wilayah hijau.
Tiba-tiba jadi merah. Ya.
Yang kuning tiba-tiba merah.
Jadi ada peta baru potensi bencana.
Kita tidak menyadari ini.
Ketidaksadaran itu diwujudkan dalam konsep kita.
Dalam visi kita.
Dalam anggaran kita.
Termasuk dalam simulasi simulasi kita.
Jadi kalau BNPB karena dia agak terlatih.
BMKG agak terlatih tingkat nasional.
Dia sudah agak teruji.
Tapi pemerintah pemerintah daerah.
Itu banyak yang tidak siap.
Padahal itu tulang punggung sekarang.
Apalagi ketika statusnya belum status bencana nasional.
Kita kan tidak pernah ada uji coba.
Ada latihan ya.
Latihan melawan terorisme ada.
Latihan melawan pendemo ada.
Tapi kan jarang pemerintah daerah melakukan simulasi tentang bencana.
Padahal sekali lagi.
Peta bencana di Indonesia itu sudah berubah.
Kita berada pada wilayah yang potensial bencana.
Nah, kesadaran ini.
Yang belum menjadi pemahaman yang komitmen kita semua.
Baik di pusat terutama di daerah.
Kalau misalnya Anda melihat pemerintah daerah.
Katakanlah Sulawesi Tengah, kemudian Donggala.
Dan juga Sigi kalau Anda lihat sekarang.
lumpuh atau masing masing
Masih bisa berjalan atau bagaimana?
Ya, mereka masih dalam keadaan grogi, gugup, ya.
Masih belum.
Kebingungan, ya kan?
Nah, ini yang tidak terlatih itu.
Karena itulah maka dukungan dari pusat yang dominan itu.
sehingga kemudian orang banyak yang mau
Pusat yang.
Nah, pusat pun kemudian dipertanyakan soal status bencana nasional itu.
Sehingga kita bisa menggerakkan potensi sumber daya secara maksimal.
Ketika status bencana nasional itu tidak di daerah lagi tapi di nasional.
Jadi kalau saya lihat Anda sudah mengatakan ini mestinya perlu bicara nasional status.
Sejak di Lombok saya melihat sudah seperti itu ya.
Karena yang tadi pengerahan maksimum sumber daya dan pengambil alihan kepemimpinan.
Sekarang dengan status ini pusat itu hanya sebagai pendamping.
Ini sebagai pendamping.
Nah, tapi sekali lagi poin.
Sumber dayanya belum nasional menurut Anda?
Memang sumber daya.
Ya.
Apakah lokal atau nasional itu bisa dimaksimumkan.
Tapi satu, yang pertama adalah kesiapan secara psikologis.
Pengerahan sumber daya nasional secara maksimum.
Dan kepemimpinan nasional dalam menangani ini.
Jadi kembali soal status bencana nasional.
Bagaimanapun peristiwa ini kemudian juga sudah menjadi perhatian internasional.
Beberapa berita kemudian kita lihat bahwa mengatakan memang di situ.
Banyak kemudian jasad yang.
Sempat hingga sehari atau 2 hari kemudian tidak terangkut.
Apa dibahas soal keterbatasan logistik dan segala macam.
Jadi kalau misalnya dikatakan pemerintah daerah baik-baik saja.
Pemerintah daerah masih bisa mengatasi ini, Bang Johan?
Masih bisa atau belum? Tidak atau bagaimana?
Kalau prinsip dasar status nasional itu agar tujuannya seperti Pak Sodik sampaikan.
Pemerintah pusat lebih dominan.
Itu sekarang sudah dominan di sana.
Dan maksimal ya, bahkan di rapat terakhir kemarin, di rapat terbatas itu.
Presiden menginstruksikan tidak hanya kementerian terkait ya.
Apakah itu Kementerian Sosial, Perhubungan, tapi semua kementerian.
Hari pertama terjadi gempa.
Menkeu sudah mengeluarkan 564 miliar dana awal ya untuk membantu.
Itu belum lagi dari Menteri PUPR.
Dump truck kemarin dikirim ada berpuluh dump truck ya dari keterangan yang disampaikan oleh Menteri PUPR untuk ke sana. Nah,
Kalau bicara soal status nasional itu adalah berkaitan dengan sejauh mana campur tangan pemerintah pusat.
Bahkan apa namanya, Presiden sudah membuka ruang untuk bantuan internasional dari negara-negara lain.
Karena mereka pada punya ingin berkomitmen membantu penanganan terhadap penanggulangan gempa di Donggala dan Palu.
Artinya nggak ada bedanya dengan sebenarnya tujuan makanya.
Kalau status nasional kan kemudian juga bisa menerima bantuan, artinya sama aja.
Nggak ada hubungannya soal status itu, bantuan internasional itu masuk atau enggak.
Kalau statusnya nggak nasional apakah nggak masuk, tidak ada hubungan sama sekali.
Tadi menyitir dari sampaikan oleh Pak Sode.
Kalau status nasional itu adalah agar dari pemerintah pusat lebih maksimal.
Take over apa yang penanganan di sana. Itu sudah dilakukan sekarang.
Banyak sekali kalau saya mau cerita soal berapa yang sudah di, apalagi presiden dua kali loh ke sana.
Menunjukkan bahwa pemerintah pusat dominan terhadap peranti.
Pemda di sana, gini Putri, status bencana nasional itu juga ada persyaratannya.
Salah satunya adalah.
Jika pemerintah daerah di Sulawesi Tengah atau di mana pun tempat terjadi bencana itu sudah lumpuh.
Nah, dalam konteks ini pemerintah daerah di Sulawesi Tengah masih bisa berjalan seperti biasa ya.
Meskipun ada gangguan komunikasi tadi seperti yang saya sampaikan, sekarang sedang dipulihkan.
Artinya kalau status nasional itu berkaitan dengan sejauh mana pemerintah pusat masuk ke sana.
Sekarang udah maksimal gitu.
Bahkan Levelnya kemarin sudah di situ.
Levelnya udah nasional, udah penanganannya secara nasional.
Bahkan tadi saya sampaikan bantuan dari negara-negara asing udah mulai masuk nih.
Ada 14 negara yang punya komitmen, belum lagi dari swasta ya, perusahaan-perusahaan multinasional.
Anda mendengar Google menyumbang 1 juta US dollar, kemudian sekarang yang jadi pimpinan penanganan bencana itu langsung Wapres loh.
Wakil presiden ditunjuk oleh Pak Jokowi untuk memimpin langsung.
Satgas penanganan di bahkan dan satgasnya itu tidak lagi Polda di Jatim.
Tapi di backup oleh Mabes TNI dan sorry Polda di Sulteng.
Tapi di backup oleh Mabes TNI dan Mabes Polri.
Misalnya Brimob kemarin ada 2.300 lebih ya.
Pasukan yang di drop ke sana, sebagian dari situ juga ada ini, ada tenaga-tenaga medis dari TNI.
Oke, artinya pemerintah ini sekarang levelnya sudah membantunya sudah level nasional.
Sudah bisa dan masih bisa mandiri menangani ini semua gitu kan kurang lebih.
Ya, artinya perhatian pemerintah pusat tadi saya sih ini kan Pak Sodik ya, bahwa dengan status ini.
Berkali-kali Presiden sampaikan, bukan status itu yang sebenarnya diperlukan.
Tapi sejauh mana pemerintah pusat ini ambil bagian di dalam kaitan dengan penanganan di.
tidak ada bencana tersebut
Daerah bencana. Dan ini sudah maksimal, tidak hanya Kementerian Sosial dan PUPR.
Dan menunjuk Pak Wapres Yusuf Kalla untuk memimpin langsung itu.
Termasuk dropping dan termasuk juga komitmen dari negara-negara sahabat ya.
Di dunia internasional juga membantu.
Itu nanti setelah jeda. Kita nanti setelah jeda kita bahas bagaimana soal kembali.
Saya akan menyoroti, kami akan kembali menyoroti soal distribusi bantuan.
Apalagi sebentar lagi juga sudah ada bantuan internasional yang kabar.
Akan disampaikan oleh beberapa negara sahabat.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Masih bersama saya adalah Bang Johan Budi, juru bicara Presiden Joko Widodo.
Dan juga Pak Sodik Mujahid dari Wakil Ketua Komisi 8 DPR.
Saya ke Pak Sodik sekarang.
pak sodik ini berita terbaru
Internasional kan sudah mau masuk.
Memastikan supaya bantuan-bantuan itu memang benar-benar yang kita butuhkan.
Screening memang sekarang sudah dan sedang dilakukan.
Ada tiga hal lah ya yang kita harapkan dari bantuan itu.
Satu adalah manajemen ya, manajemen distribusi, manajemen logistik yang bagus.
Jangan sampai kita mendapat bantuan, tapi mereka menyaksikan bahwa distribusinya buruk.
Sehingga kemudian citra kita menjadi tambah buruk.
Sementara korban makin sengsara.
Yang kedua, agak spesifik, saya mengharapkan bantuan-bantuan peralatan termasuk sarana transportasi.
Untuk membuka isolasi isolasi itu ya.
Apakah pesawat-pesawat kecil dan lain sebagainya.
Yang ketiga kan ada memorandum kerjasamanya.
Itu juga harus diatur dengan baik sehingga tidak ada ikatan apa pun.
Apalagi ini adalah soal bantuan-bantuan kemanusiaan.
Bang Johan, yang sudah confirm masuk tuh dari mana saja sih?
sudah ada yang datang belum
Ada 14 negara.
Nanti akan dibawa koordinatornya Menko Polhukam.
Yang ngatur itu nanti masuk keluarnya itu ada nanti ditunjuk satu kota.
Bandara itu yang kemudian sebagai transit nanti.
Ada 14 negara yang sudah komit tadi, India, kemudian Amerika Serikat, Turki, Singapura, negara ASEAN pasti.
Udah komit membantu.
Nah, yang agak membedakan sekarang.
Kemarin Pak Wapres yang ditunjuk sebagai pimpinan operasi penyelamatan.
Kira-kira quote unquote itu.
Menjelaskan nanti kita yang akan memutuskan bentuknya seperti apa kebutuhannya.
Jadi tidak mereka misalnya India commit 1 juta US dollar.
Nah, kalau bisa 1 juta US dollar itu mungkin dalam bentuk logistik misalnya.
Sudah komit akan membantu pesawat C satu.
135 yang Untuk membuka isolasi. Selat Baling ya.
Alat angkut yang itu yang diperlukan ya.
Ada berapa buah gitu.
Kemudian juga apa namanya Amerika Serikat.
Amerika awalnya mau mengirim rumah sakit katanya.
Apakah dia punya rumah sakit di kapalnya itu?
Nah, Pak Yusuf Kalla, Pak Wapres menjelaskan dengan detail sekali.
Beliau kan punya pengalaman di.
Tapi itu sudah ditolak kalau tidak salah ya bantuan rumah sakit.
Karena kita punya KRI Dr. Suharto kan?
Makanya kan tadi pertanyaannya efektif nggak itu?
Maka karena itu kita ubah.
Kalau gitu Anda jangan bantu itu.
Bantulah kami pesawat tadi itu.
Termasuk dari Amerika Serikat, saya nggak tahu berapa buah ya.
Itu juga akan dibantu.
Jadi benar-benar sesuai bahkan Pak Sodik, bahkan bantuan itu nanti kita konversi, Pak.
Untuk membantu rumah-rumah itu.
Jadi tidak mubazir ya.
Tidak misalnya bantuan soal logis terlalu banyak.
Gitu. Enggak, jadi diukur betul.
Sumber daya di pemerintah pusat kan juga ada bisa membantu.
Dana APBN kan juga bisa membantu itu.
Jadi misalnya ada apa, kita minta itu.
Misalnya untuk membangun rumah.
Sama dengan sekian rumah gitu dari.
Negara mana gitu kurang lebih. Bisa.
Bisa saja dalam bentuk.
Enggak, ini contoh ekstrim ya.
Kita butuh besi gitu misalnya.
Itu bisa dalam bentuk itu juga.
Untuk bangun rumah.
Dan di perumahan Taman Roa ya.
Itu kan mengalami kerusakan cukup.
Dan kontur tanahnya itu, Pak, ternyata di bawah itu air ya.
Di lapisan tanahnya itu hanya berapa.
Sehingga bisa agak berat kalau dibikin rumah yang mirip yang waktu awal itu.
Ada juga di daerah yang ambles itu.
Itu juga dipikirkan oleh Menteri PUPR.
Dengan dukungan BUMN juga ya.
Bagaimana kemudian bisa membangun kembali tempat tinggal yang aman lah.
Tentunya kemudian ada pertimbangan-pertimbangan yang soal relokasi itu.
Itu kan nanti kemudian yang Bang Johan tadi katakan.
Ini sudah tidak lagi levelnya menteri terkait saja.
Tapi juga sudah sampai semua menteri.
Ada instruksi kalau misalnya ada kementerian lain.
Ini di rapat kabinet ya.
Kalau ada kementerian lain yang masih punya tenda.
Itu segera dikirim.
Artinya kan levelnya sudah maksimal betul.
Itu ya diperhatikan semaksimal mungkin.
Saya tidak ingin mempersoalkan status ya sebenarnya ya.
Tapi sebetulnya ketika kinerja sudah seperti ini.
Sebetulnya sudah status bencana nasional.
Itu yang sering menjadi pertanyaan dari masyarakat.
Termasuk dari Komisi 8 ya.
Walaupun memang tidak penting status, yang penting kerja.
Makanya ini kan ada yang mementingkan label.
Ada yang mementingkan sejauh mana maksimal pemerintah pusat.
Kalau status bencana nasional tapi nggak maksimal ya percuma juga.
Karena itu tadi kan saya menjawab itu memulai dengan apa yang disampaikan Pak Sodik.
Kalau status sosial itu, status bencana nasional itu dalam rangka agar pemerintah pusat all out membantu Donggala.
Ini sekarang udah dilakukan.
Dua kali presiden ke sana loh.
Memastikan betul bahwa apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat itu tentu koordinasi dengan pemerintah daerah.
Memang semuanya masih ada proses, Bang Johan.
Kami juga mengetahui masih memang ada beberapa yang terisolir.
Tapi misalnya contoh sederhana ketika kemarin.
Teman.
Berhasil menemui keluarganya di gunung.
Teman kami memakai mobil, aksesnya juga dibilang terbuka.
Tapi beberapa keluarga mereka yang mengungsi di gunung ada ratusan jumlahnya.
Juga masih belum menerima bantuan sama sekali.
Ini memastikan hal-hal begini.
Konsep besarnya, bantuannya secara besar saya yakin sudah dihitung masak-masak oleh pemerintah.
Tapi untuk pelaksanaan sampai detail di lapangan itu kadang-kadang suka miss di situ.
Ini yang saya katakan tadi.
Karena anggaran, program, dan konsep mitigasi.
Kita yang lemah.
Titik beratnya kepada tanggap darurat.
Maka simulasi, maka pelatihan, kultur waspada bencana ya.
Itu kurang kuat.
Sekarang seperti semuanya bingung.
Bahkan aparat saja juga bingung.
nah itu yang saya katakan tadi
Bagaimana mesti menyalurkan ke mana?
Maka masyarakat siap waspada.
Seperti orang Jepang.
Kemudian pemerintahan pun termasuk pemerintah daerah sangat terlatih dengan simulasi-simulasi.
Sehingga tidak berulang.
Di Lombok juga kita mengetahui kok.
Ya, ada daerah-daerah terisolir yang lama.
Kemudian kita terjadi di Palu.
Terjadi kesalahan yang sama.
Karena keterlatihan kita.
Keterlatihan aparat ya.
Terutama aparat-aparat daerah yang memang belum pernah musibah gitu.
Padahal peta baru potensi bencana di Indonesia sudah sangat berubah.
Sementara kita masih pola-pola lama.
Sementara kesiapan kita tidak naik ini.
Apakah memang kalau.
Tim di lokasi atau jumlah orang yang bisa membantu di lokasi itu masih dirasa kurang.
Perlu ditambah atau gimana sih?
Laporan teman kamu itu pasti 2 hari yang kemarin kan.
Artinya ini kan proses.
Yang terjadi di Donggala dan Palu itu daerah yang luas juga.
Ada daerah yang memang terisolasi oleh transportasi.
Nggak bisa dijangkau oleh apa. Lah.
Mungkin temanmu ada yang.
Saya tidak tahu temanmu ke mana.
Tapi informasi itu sudah masuk ke pusat.
Karena itu hari ini, pagi ini tadi.
Pak Presiden meninjau itu sampai ke Donggala.
Untuk memastikan itu tadi.
Mana yang kurang, yang kemudian segera ditindaklanjuti.
Kemarin Menko Polhukam ke sana terlebih dahulu ya.
Itu tidak hanya pasukan, tapi tenaga medis juga.
Kalau saya bicara ininya kan tidak dilaporkan secara detail ya.
Banyak yang sudah masuk gitu loh.
Yang kemudian mungkin di hari pertama kedua.
Oke lah, ada gempa terjadi.
Dan gempa itu jangan dipersepsikan gempa sekali.
Udah bukan begitu.
Ada gempa susulan.
Gempa susulan yang kemudian membuat panik oleh publiknya.
Yang kemarin sempat ada rame-rame hari Minggu apa Senin ya.
Kemudian itu dengan cepat ditindaklanjuti.
Informasi itu masuk ke presiden.
Sehingga hari ini, bukan hari ini.
Dari kemarin itu saya melihat sendiri video itu dikirimkan.
Apa namanya, genset ya.
Sebenarnya yang soal listrik misalnya.
Bukan, bukan.
Sumber dayanya yang nggak ada, Pak.
Tapi jaringan, Pak.
Jaringannya putus karena ada gempa itu.
Begitu, Mbak Putri ya.
Apa yang terjadi di Lombok kemarin?
Misalnya kelambatan membuka distribusi.
Kesalahan-kesalahan yang sama, kelemahan-kelemahan yang sama.
Itu kemudian terulang.
Itu yang harus menjadi PR kita.
Ya, saya kira tentu.
Saya tidak mengatakan.
Pendidikan kultur berarti mungkin. Pasti.
Juga publik harus diberi pemahaman juga.
Secara utuh bahwa itu juga bukan hanya ansi karena koordinasi yang nggak bagus.
Koordinasi nggak bagus ada faktornya.
Tapi juga Anda harus paham bahwa faktor di alam itu tadi.
Yang terisolasi itu juga ada gitu loh.
Yang ikut membantu sehingga ada daerah-daerah yang masih terisolasi.
Kemarin sudah dikubur ya, yang
Yang 2 hari sebelumnya kan rame tuh.
Sudah bau dan apa.
Kemarin sudah ini semua dibikin itu.
Ya, ini kan informasi-informasi yang ini diperlukan juga oleh pemerintah.
Misalnya tadi dari teman Putri mungkin bisa disampaikan juga.
Sehingga kami pemerintah pusat itu tahu, bisa juga ke pemerintah daerah ya.
Memang ada itu yang tadi saya sampaikan.
Kapan mungkin ada rencana lagi Presiden Jokowi untuk datang?
Untuk melihat progresnya?
Ya, ini nggak.
Hari ini tidak terakhir.
Hari ini tidak terakhir.
Tanggap darurat itu biasanya kan 14 hari, Pak, ya. 14 hari.
Tanggap darurat itu biasanya kalau bencana biasa itu ada di level Pemda.
Tapi ini hari pertama sudah pemerintah pusat yang masuk ya.
Ini tadi kenapa kita mendiskusikan soal status itu.
Itu maksud saya.
Yang kedua, apa namanya, Presiden hari ini memastikan betul.
Beliau dapat informasi ada daerah yang masih belum tersentuh bantuan, terisolasi itu.
Nah, sekarang sampai ke Donggala ya.
Presiden tidak hanya di Palu, di taman perumahan Taman Balaroa.
Tapi juga sampai ke Donggala untuk melihat itu.
Dan ini bukan yang terakhir.
Saya dengar minggu depan beliau juga akan ke sana.
Untuk memastikan itu.
Jadi dia nggak pengen ada di belakang meja.
Pak Jokowi presiden kita ini benar benar ingin memastikan segalanya itu sesuai dengan apa yang dilaporkan oleh para pembantunya.
Oke, dan terakhir Pak Sodik, artinya PR kita berikutnya adalah memastikan kita semua terdidik untuk bersahabat dengan bencana, kira-kira begitu.
Budaya waspada.
Membangun budaya waspada bencana yang tinggi.
Masyarakatnya, aparatnya, dan semuanya.
Oke, baik. Pak Sodik, terima kasih banyak.
Bang Johan Budi, terima kasih banyak.
Semoga kita semua bisa.
Bisa memetik pesan dari perbincangan kita pada malam hari ini.
Dan semoga bantuan cepat merata ya.
bang johan itu semua yang kita harapkan
Ya, kita semua berharap.
Dan yang tadi bantuan asing sesuai dengan list.
Kebutuhan kita ya.
Terima kasih Bapak-bapak.
Dan kami akan kembali setelah jeda.
Tetap bersama kami.